Farah Anissa memiliki 5 ekor kucing anakan Persia dan British Shorthair dengan aneka warna.
Usianya antara 1 hingga 3,5 tahun.
Farah mulai memelihara kucing sejak 2020 lalu.
Selama 3 tahun ini, Farah disiplin menjaga kebersihan dan kesehatan kucing-kucing peliharaannya.
Agar terhindar dari ancaman penyakit.
Kandang kucing dibersihkan 2 kali sehari dan kucing diberi makan 3 kali sehari.
Kucingnya pun rutin dibawa ke salon khusus kucing untuk dimandikan, dipotong kuku, dan dibersihkan.
Farah tak pernah lupa memberi obat kutu dan obat cacing.
Kucingku udah fully vaksin 3 kali yang wajib, rabies juga udah, dan itu nanti diulang setiap setahun sekali pengulangan.
Karena biar antibodinya kuat.
Dan itu juga vaksin tersebut kan.
Biar mereka juga terhindar dari virus, biar dari mereka kesehatannya aman, dan untuk kitanya sendiri juga.
Apalagi kan kita sering satu ruangan nih sama kucing, kita juga kesehatan kita aman.
Selain Farah, Dian Ratnapuri juga sangat menjaga kesehatan hewan-hewan peliharaannya.
Terlebih pada anjingnya yang kini berusia 9 tahun.
Kondisi anjing bernama Olive ini sudah terbilang tua, sehingga rentan terserang penyakit.
Saat ini berat badan Olive 15 kg, padahal batas maksimal berat badannya adalah 13 kg.
Makanan khusus dan obat khusus diberikan untuk mengontrol pertumbuhannya.
Vaksinasi pun menjadi salah satu upaya yang dilakukan Dian agar anjing jenis beagle ini tak mudah terserang penyakit.
Vaksin rabies juga udah itu semua waktu kecil.
kalau sekarang sih tinggal berubah ubah jadi kita bisa mengambil berat berat yang lebih besar

Terus ditambah lagi kalau pada saat grooming ya, dia kan dikasih obat anti kutunya.
Sama kalau udah saatnya kasih obat cacing, dikasih obat cacing juga.
Menurut dokter hewan Risti Agralina, vaksinasi bagi hewan peliharaan wajib dilakukan untuk memberi kekebalan tubuh bagi hewan agar tidak mudah terserang penyakit.
Salah satu penyakit yang berbahaya yaitu rabies.
Rabies adalah virus mematikan yang menyerang sistem saraf dan dapat menular.
Rabies merupakan salah satu penyakit zoonosis yang dapat menular dari hewan ke manusia.
Kucing itu dimulai dari usia 2 bulan atau 8 minggu.
Dan berat minimal yang dicapai itu adalah 9 on.
Kita harus wajib melakukan vaksin pertama.
Yang biasa kita sebut dengan triket.
Isinya itu adalah kenapa disebut tiket?
Ada tiga macam penyakit di dalamnya.
Untuk yang vaksin kucing ini sebulan kemudian itu harus diulang.
Terdapat sejumlah penyakit berbahaya lainnya yang dapat menyerang hewan peliharaan apabila tidak disiplin melakukan vaksinasi dan abai menjaga kebersihan serta sanitasi.
Pada kucing ada penyakit panleukopenia yang lebih rentan menyerang anak kucing.
Sementara pada anjing ada penyakit parvovirus.
Penyakit menular yang disebabkan oleh virus yang menyerang saluran pencernaan.
Keduanya dapat menyebabkan kematian.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.